Karena dompet mulai kekeringan.
Si Mamat kumisnya melintir.
Paling melintir sekampung Tanah Baru.
Itu biar emosi kamu berkurang.
Tadi emosi gue berkurang.
Sekarang nambah gara-gara lo.
Jangan diulangin lagi ya.
Dulu papa pernah punya hubungan lagi sama ibunya Selvi.
Nah, jadi cowok tuh kayak gitu.
Giliran ketemu yang paling cantik.
Nggak kayak lu.
Pacaran baru satu kali.
Udah klepek-klepek minta nikah.
Lu mah bukan setia.
jangan ngambek lo
Dulu playboy ya?
Papa sekarang di mana?
Sama Pak Marjuki.
Gue masih mau tanya.
Di situ ada ibu-ibunya nggak?
Gak ada, Ma.
Pernah punya masalah nggak sih sama
Tadi waktu mamanya Selvi datang, mama sama oma kelihatan kayak nggak suka.
Oh, ya jelas lah nggak suka.
Gak sopan gitu, kamu lihat sendiri kan?
Ada tamu, tahu-tahu dia nyelonong begitu aja.
Orangnya nggak bener tuh, nggak sopan.
Beb, nanti duduknya jangan di pinggir ya.
Pak Rijal bilang, pikiran harus dikosongkan.
Jangan banyak pikiran.
Pak Rijal itu hebat ya, Beb.
Kita kosongin pikiran yuk, Beb.
Bang, jangan tidur di mobil.
Gua nggak boleh parkir di sini.
Bukannya begitu, Bang.
Minggu kemarin, Bang, ada yang meninggal.
Lu jangan nakut-nakutin gue lo.
Mobilnya sama persis.
Mina bener-bener minta sama Akang.
Akang ke musola harus bawa HP.
Gak ada bapak-bapak.
Bawa HP ke musola.
Oh, jadi Akang nggak mau.
Ya udah gak apa-apa, gak apa-apa, gak usah.
Enggak penting kok, enggak usah.
Usah bawa HP.
Usah maksudnya Akang bawa?
Supaya kalau ada apa-apa.
Ya udah gak usah.
Enggak mau.
Gak mau, Mina gak suka.
Teleponin mana terus. Iya.
Pikiran Beb sudah kosong.
Beb, udah belum?
Kok sama yo, Beb?
Selalu aja kepikiran.
Apa pikiran Beb sudah kosong atau belum?
Bisa begitu ya?
Ya udah, Beb.
Kita ndak usah pikirin itu.
Karena dompet mulai kekeringan.
Ahmad.
Sekampung Tanah Baru.
Bukan ngeledek, Mat.
Itu biar emosi kamu berkurang.
Tadi emosi gue berkurang.
Jangan diulangin lagi.